Dari 5 rekan-rekan yang gugur, mayoritas luka akibat senjata tajam di leher.
Saya ulangi, luka akibat senjata tajam di leher.
Dan luka itu sangat dalam.
Ada juga satu orang luka di kepala akibat tembakan.
Juga ada luka di dada kanan.
Mayoritas rekan-rekan kami yang gugur, luka.
Pada sekujur tubuh.
Lengan, jari akibat senjata tajam.
Silakan perbuatan manusiawi atau tidak.
Tetapi sekali lagi kami menghormati rule of law.
Yang kami ke depan.
Nanti insya Allah yang berwenang yang melakukan otopsi.
Kedokteran forensik kepolisian.
Kepada Bapak. Terima kasih. Terima kasih, Pak Karo.
Jadi rekan-rekan sekalian, ini kita briefing awal dulu.
Nanti untuk pertanyaan-pertanyaan kita tunggu dari dokter.
Dokter masih dalam perjalanan, tolong rekan-rekan yang lain mempersiapkan diri.
Pertanyaan aja, Pak, satu pertanyaan. Apa itu? Dengan luka senjata itu, apakah sebenarnya mereka dieksekusi seperti yang biasa dilakukan oleh
Kalau dari
ini kemembalan sih
Luka seperti luka dibacok leher belakang, tapi juga ada tembakan.
Jadi bukan di Dian.
Tapi ada yang
Satu lukanya macam-macam, ada kakinya disayat, ada ini, jadi udah. Nanti dokter lebih menjelaskan ya. Luka-luka itu setelah meninggal atau? Ya, nanti dokter. Wabillahi.
Taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.